Bapaknya bisa ke pinggir dulu.
Itu yang tadi dibawa Ujang?
HP buat si Neng.
Tadi kenapa nggak ke Esi aja?
Kan Akang yang nyuruh.
Si Neng di rumah?
Bapak udah beli HP baru.
Tahun yang lalu itu hari pernikahan kita.
Hari pernikahan kita itu hari bersejarah buat kita, Kang.
Dulu kan waktu kita nikah dirayain.
Bukan pernikahannya, Akang.
Ulang tahunnya.
Ulang tahun apa?
Ya ulang tahun pernikahan.
Memangnya pernikahan ada ulang tahunnya?
Udah ya, nggak usah diterusin ngebahasnya.
Kalau kerja tuh yang bener.
Yang tanggung jawab.
Saya dinasihatin gara-gara waktu dia nanya.
Ada yang kecopetan.
Berarti mamang saya tahu dari mamang kamu.
Kamu dinasihatin juga sama mamang kamu.
Tapi sebelum dinasehatin.
Saya ditendang sampai terjengkang.
Mana cukup buat beli HP baru.
Dan raket badminton.
Ya gimana atuh, Kang?
Duduk di situ sampai saya bilang kamu boleh pulang.
Di sini sering ada yang kecopetan.
Enggak, alhamdulillah aman.
Kemarin enggak, ada yang kecopetan.
Kecopetannya kan belum tentu di sini.
Si Teteh yang kemarin mungkin aja kecopetannya di angkot.
Kasian ya si teteh yang kemarin kecopetan.
Mak udah bilang sama Mus.
Minta dibeliin raket.
Itu masalahnya, Jang.
Selain harus beliin Safira HP baru.
Saya juga harus beliin raket buat emak.
Memangnya harga raket berapa?
Kalau mau cari yang murah.
Ada raket yang harganya cuma puluhan ribu.
Tapi saya nggak tahu kualitasnya seperti apa.
Kalau yang bagus?
Kalau yang bagus, harganya bisa jutaan.
Kalau nggak diturutin, nggak mungkin ya, Kang.
Bukan nggak mungkin.
Saya yang kasian.
Emak udah tua.
Waktunya menikmati hidup.
Esih anak satu-satunya.
Saya menantu satu-satunya.
Siapa lagi yang ngurusin emak?
Manjain emak biar dia happy.
Sekarang yang bikin dia happy itu badminton.
Kenapa mesti badminton?
Masa emak mau main sepak bola?
Gak mau ah.
Kalau nggak mau yang puluhan ribu takut kualitasnya nggak bagus.
Beli raket seperti punya saya.
Saya cariin aja raket buat emak.
Saya boleh berangkat sekarang?
Ada yang masih mau saya tanya.
Kamu udah berapa tahun nikah?
Pernikahan kamu ada ulang tahunnya.
Ulang tahun pernikahan.
Maksudnya dirayain atau enggak?
Tapi sederhana aja.
Terakhir cuma makan pecel lele aja.
Besok ulang tahun pernikahan saya sama Esi yang ke-20.
Saya belum tahu.
Saya nikah udah 25 tahun.
Lamaan Ceu Edo atuh ya.
Saya nikah umur.
Masih muda atuh nikahnya.
Sebelumnya pernah pacaran sama yang lain?
Saya mah pacaran cuma sekali.
Yang pertama dan yang terakhir.
Nikah juga pengennya gitu.
Biar ada aja masalahnya.
Saya maunya nikah itu cuma sekali aja seumur hidup.
Pertama sekaligus yang terakhir.
Dulu saya suka makan di warung emak yang jualan gado gado deket terminal.
Esih ada di situ.
Buat saya penampilan Esi itu biasa.
Malahan badannya terlalu kurus.
Tapi kalau senyum lumayan manis.
Umur kamu berapa?
Dia jawabnya judes.
Mau apa tanya-tanya umur?
Saya jadi nggak enak.
Umur kamu udah cukup.
Kenapa belum nikah?
Padahal waktu nanya gitu.
Saya lebih santai dari sebelumnya.
Belum ada yang ngelamar.
Supaya nggak tetap judes.
Saya coba bercanda.
Senyum saya lebih lebar.
Sampai kelihatan gigi.
Kalau Akang yang ngelamar.
Udah gak judes.
Tapi belum senyum.
Tapi sebetulnya panik.
Habis kejadian itu.
Esih jadi kepikiran terus sama saya.
Bikin saya susah tidur.
Saya datang lagi ke warung.
Mak.
Dat.
Datang atuh ke rumah.
Masa ngelamar di warung?
Jadi Ceu Esy sama Kang Mus gak sempet pacaran?
Mungkin udah jodohnya.
Udah dari sananya.
Biarpun gak sempet pacaran.
Rumah tangga saya sama Esi baik baik saja.
Nggak pernah ada ribut-ribut.
Paling-paling cuma berdebat.
Ya, itu juga saya sama Esi.
Nggak pernah ada yang ngegas.
Sudah 20 tahun.
Punya anak satu.
Kalaupun iya dirayain.
Saya nggak tahu.
Kalau cuma mau makan pecel lele mah.
Gak usah nunggu ulang tahun pernikahan atuh, Jang.
Udah sana cari raket buat emak.
Ini harus pulang.
Kamu yang tanggung jawab.
Saya yang harus tanggung jawab.
Kok saya tanggung jawab?
Kan bos yang suruh saya pinjam uang.
Saya memang nyuruh kamu pinjam uang.
Tapi nggak nyuruh yang ngembaliinnya pakai bunga.
Kamu duluan aja.
Cari yang bagus atau yang biasa aja?
Cari yang biasa aja.
Kenapa nggak yang bagus aja?
Karena saya mau belinya yang biasa aja.
Oke, ada.
ini taiwan punya
Ini Taiwan punya.
ini taiwan punya
Ya enggak lah.
Kan maunya yang biasa aja.
Nggak pakai lauk.
Sayur tahu sama telur dadar.
Jadi semuanya berapa?
jadi semuanya rp dua puluh tujuh
sampai ketemu di next vlog
Belakang, terus, terus, terus.
Mawar ke mana? Ke warung, makan. Saya menyusul ah.
Saya duluan, kamu tunggu di sini.
Saya kok nggak ada? Dompet orang yang tadi di warung? Iya. Berapa isinya? 30 juta. Saya hitung.
Tapi sudah yakin ya, motor ini nggak ada surat-suratnya.
Buat bukti jual beli, saya cuma bisa kasih kwitansi.
Kebetulan kamu datang.
Dompet saya nggak ada.
Tadi sebelum ke sini, dompet saya masih ada.
Saya perlu pinjaman uang buat cucu saya yang paling besar. Dia mau kuliah, bapaknya nyerah.
Ngurus orang lain, petani bagi hasil. Bagi.
Di sini ada lahan yang mau dijual.
Perlu berapa hektar?
Boleh minta nomor HP?
Nanti kalau saya dapat kabar ada yang mau jual tanah.
Perasaan tadi waktu mau ke warung masih ada.
Tapi begitu habis makan.
Dompet saya tau-tau udah nggak ada.
Nggak tahu ke mana.
Untung ada Taslim.
Barusan dia yang bayar.
Nanti saya berkabar.
Kalau sudah punya lahan pertanian.
Kamu mau berhenti jadi security?
Terus mau pindah ke sini.
Kamu ya terserah kamu.
Saya nggak diajak.
Saya cuma mau bawa keluarga.
Kan satu paket.
Itu cuma kalau lagi dines.
yah aja kita

Saya mau curhat.
Kamu jangan salah paham.
Saya nggak salah paham.
Itu sama saja.
Ini raket sama koknya.
Ini yang paling murah.
Saya beli yang sedang.
Udah paling murah.
Gak mahal juga.
Kalau beli yang paling murah.
Takut cepat rusak.
Terus Akang harus beli lagi.
Itu raket siapa?
HP buat Neng.
Kamu mau HP siomay?
Neng maunya sungsang aja.
Hp siomay juga bagus.
Neng maunya HP sungsang aja.
Dia kekeh mau HP sungsang.
Kalau buat beli HP Sungsang.
Sesuai budget yang ada.
art bulky neng
Dari mana?
Mall. Sama siapa?
Saya mah yakin pasti jatuh di jalan.
Dompet di saku gimana bisa jatuh?
Kalau nggak jatuh, berarti kecopetan.
Kecopetan di mana?
Waktu mau berangkat masih ada.
Terus saya juga jalan kaki, bukan naik angkot.
Si bos memang kejam. Bubun? Iya. Dia nyuruh saya cari pinjaman 30 juta. Dapat. Kena bunga 10%.
Sama si bos, bunganya jadi tanggung jawab saya. Uang 30 juta buat apa?
Kenapa jadi tanggung jawab kamu?
Dia bilang saya disuruh cari pinjaman aja.
Bukan pinjaman yang pakai bunga.
Terus sekarang gimana?
Ikut ke mana? Saya ke mana mana.
Ikut pergi dari terminal.
Soal pinjaman yang 30 juta sama bunganya.
Nanti ditagih ke siapa?
Kalau pergi.
Bubun bisa lepas tanggung jawab.
Kamu bukan cuma harus tanggung jawab ke bunganya.
Dulu sekolah nggak bener.
Kalau dulu sekolah saya bener, nggak banyak bolos.
Saya nggak bodoh seperti sekarang.
Ya mau atuh.
Dari tadi teh saya nunggu ditawarin kamu.
kayak ada yang nunggu dia
Terima.
Nanti pulang jam.
kok nggak jawab sih
Saya susul aja ke kantor.
Soal kerjaan yang ditawarin kenalan kamu itu gimana?
Sudah diisi saudaranya orang HRD.
Ya udah, sana kerja.
Kan sudah keduluan saudaranya orang HRD.
Maksud saya terusin kerjaan kamu di sini.
Saya susul aja ke kantor.
Soal kerjaan yang ditawarin kenalan kamu itu gimana?
Sudah diisi saudaranya orang HRD.
Ya udah, sana kerja.
Kan sudah keduluan saudaranya orang HRD.
Maksud saya terusin kerjaan kamu di sini.
Sepertinya kamu capek.
Kamu mau ngebantah saya?
Kalau saya bilang capek.
Berarti kamu capek.
Ayo. Mang, cilok.
Saya emang. Panggil.
Harganya berapa? Satu porsi 5.000.
Maksud saya dua porsi.
Saya ada masalah sama Pipit.
Udah, kamu ke rumah Aa aja.
Tepung tapioca itu apa?
Hampir sama seperti sagu.
Kalau tapioca dari singkong.
Tapi cilok itu dibikinnya cuma dari tepung tapioca aja.
Tapi dicampur tepung terigu.
Terus dikasih bumbu bumbu.
Nah, cilok itu enaknya kayak apa?
Tergantung sama bumbu bumbunya.
Kamu pernah jualan cilok?
Bukan pernah jualan cilok.
Tapi cuma tahu aja.
Tapi sempat kepikiran juga buat jualan cilok.
Kan kamu sibuk jadi copet.
Maksudnya nanti kalau udah berhenti jadi copet.
Memangnya kamu ada rencana mau berhenti jadi copet?
Memangnya kamu seumur umur mau jadi copet?
Aku tuh jadi copet karena belum punya kerjaan lain.
Terus mau usaha nggak ada modal.
Bukan nyama nyamain, memang sama.
Saya ada janji sama Kang Murad.
Tadi tuh aku ngerasa.
Aneh.
Kenapa tukang ciloknya nggak mau dipanggil emang?
Jangan buang sampah sembarangan.
Buang sampah itu harus di tempatnya.
Saya sama Pipit jadi partner udah hampir 20 tahun.
Istilah Kang Mus satu paket.
Selain kita partner.
Masing-masing punya keluarga yang harus diurus.
Istri Kang Pipit kan udah gak ada.
Anak anaknya udah nikah semua.
Udah keluar dari rumah.
Udah punya keluarga sendiri-sendiri.
Saya udah mau berhenti jadi security.
Mau beli tanah di Lembang.
Saya mau hidup sama istri.
Mau tani cabai, bawang, dan tomat.
Saya mau mempekerjakan petani penggarap bagi hasil.
Saya cuma mengawasi.
Sama mengurus jualannya ke pasar.

Bukan bisnis sekarang atau dulu.
Saya harus tetap satu paket sama Pipit.
Kang Murad udah jelasin ke Kang Pipit.
Belum saya jelasin.
Pipit udah terlanjur marah.
Nanti saya yang jelasin.
Terima kasih, Jang.
Kalau udah kamu jelasin.
Mamang jangan sedih.
Mamang itu kalau lagi sedih.
Jadi Willy.
tidak ada apa apa
Keluar, gak kuat.
Sama Bubun.
Masalahnya.
Sekarang.
tidak ada apa apa
Tanggung jawab.
Buat ngembaliin.
Beliin uang.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Bubun gak.
tidak ada apa apa
Telepon. Apa?
tidak ada apa apa
Ke terminal.
Dia nggak.
Dia
Menghindar dari.
Aa.
Terus.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Suruh.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Itu.
tidak ada apa apa
Bukan?
Sepertinya iya.
Menurut kamu.
Dia miskin.
Bikin nggak?
tidak ada apa apa
Lemah.
tidak ada apa apa
Gak.
Harus kita cek dulu.
Kamu mau langsung pulang atau mau mampir dulu?
Siapa tahu kamu mau mampir ke bioskop.
Helm buat aku.
Gak usah pakai, gak apa-apa.
Kalau takut jatuh, kamu pegangan aja ke saya.
Cuman pegangan jaket juga nggak apa-apa.
Jadi Willy juga mau keluar, gak kuat sama Bubun.
Masalahnya sekarang Willy punya tanggung jawab buat ngembaliin uang pinjaman yang disuruh Bubun.
Bubun nggak mau angkat telepon. Aa pernah susulin ke terminal. Dia nggak ada. Dia menghindar dari Aa.
Suruh si Willy ketemu Aa.
Itu pengangguran bukan? Sepertinya iya. Menurut.
Menurut kamu dia miskin gak?
Siapa tahu kamu mau mampir ke bioskop.
Helm buat aku.
Gak usah pakai, gak apa-apa.
Kalau takut jatuh, kamu pegangan aja ke saya.
Cuman pegangan jaket juga nggak apa-apa.
Serem ah lihat.
Orang pakai tato mah biasa meren.
Ini mah kayak gangster.
Cemen kamu mah.
Kalau nggak berani kamu diem di sini.
Nggak terlalu sih.
Kalau buat sehari hari mah cukup.
Nggak tahu tah.
Iman mah iman.
Yang lima waktu mah lewat.
Soalnya kata teman saya.
Selamat.
Bisa dilihat surat-suratnya, SIM S sama STNK-nya, Pak?
Kalau SIM ada, tapi kalau STNK nggak ada.
Kalau begitu Teteh bisa turun dulu dari motor.
Bapaknya bisa ke pinggir dulu.
Itu yang tadi dibawa Ujang? Iya. HP buat si
Tadi kenapa nggak ke Esi aja?
Uang yang Bapak punya.
Cuma bisa buat beli HP siomay.
Kamu mau syukur.
Nggak mau, terserah.
Kebutuhan kamu bukan cuma buat HP baru.
Setiap hari kamu butuh ongkos buat sekolah, buat jajan.
Buat kebutuhan lain yang suka tiba tiba ada.
Buat ini, buat itu.
Yang lebih penting lagi.
Sebentar lagi kamu.
Butuh biaya besar.
Sampai hari ini Bapak belum tahu.
Kalau kamu nggak bisa prihatin.
Nggak bisa ngerti keadaan Bapak.
Itu artinya kamu gak kasihan sama.
Pak.
bapak bisa mencoba
Waalaikumsalam.
Salam.
Apa?
bapak bisa mencoba
Bun? Iya, ada.
Apa? Kami dari.
Kepolisian.
bapak bisa mencoba
bapak bisa mencoba
Lalu lintas yang mana.
Nah, motor saudara.
bapak bisa mencoba
bapak bisa mencoba
Surat. Identitas.
Motor saudara.
Merupakan.
Barang hasil curian.
Saya
Pak, bukan mencuri.
Sumpah.
Pak? Untuk menjelaskan.
Menjelaskannya di kantor.
Polisi. Sekarang.
Saudara, saya.
Ledang.
Ledang, ledang, Pak.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang.
Kapan kamu ketemu sama Kang Cecep?
Nanti dinas dulu.
Nanti dimarahin sama si bos.
Jangan takut sama Bubun.
Itu urusan Kang Cecep.
Ketemu di mana?
Itu di mana?
Saya belum tahu.
Tapi kamu benar.
Kalau si bos marah.
Urusan Kang Cecep.
Oke lah kalau begitu.
Kamu di mana?
Saya di kantor polisi.
Saya dituduh mencuri motor.
Cepat kamu ke sini.
Maaf, Bos, saya nggak berani.
Saya pernah ditangkap polisi.
Gara gara ribut di tempat dangdutan.
Gak berani, Bos.
Kamu ngebantah.